Saudara, maling benar nasib Iwan Sutrisman Telaumbanua.
Seorang pemuda asal Nias Selatan yang menjadi korban pembunuhan.
Di saat ingin meraih cita-citanya sebagai prajurit TNI.
Iwan tewas di tangan oknum prajurit TNI.
Yang berjanji akan membantu korban untuk menjadi tentara.
Pelaku juga menipu keluarga almarhum Iwan.
Hingga mencapai sekitar 200 juta rupiah.
Ya, mengetahui Iwan Sutrisman Tela Umbanua.
Telah tiada, keluarga pun histeris.
Fakta atas kematian korban terungkap.
Setelah pihak keluarga melapor ke pihak Detasemen Polisi Militer.
Denpom Pangkalan Angkatan Laut Nias beberapa waktu lalu.
Pasalnya, pihak keluarga telah kehilangan kontak dengan korban.
Sejak akhir Desember 2022 lalu.
Ibu korban tak henti-hentinya menangis.
Korban merupakan anak ketiga dari 8 bersaudara.
Ayah dari almarhum Iwan pun berharap
Jenazah korban bisa segera dipulangkan.
Dan dikembalikan ke kampung sendiri.
Biar hanya tulang satu saja yang penting.
Dan anak saya sudah gagal semua ke sekolah.
Komandan Pangkalan Angkatan Laut Lanal Kolonel Laut P. Wisnu Ardiansah.
Dan Wakil Bupati Nias Selatan Firman Giawa.
Bersama anggota Babinsa dan Kamtibmas setempat.
Mendatangi rumah duka keluarga korban.
Langsung bergerak memproses dan menahan pelaku.
Serta menyelidiki siapa saja yang terlibat di.
Serda Adan yang berdinas.
Mengaku berjanji pada keluarga korban.
Bahwa almarhum Iwan akan dimasukkan sebagai calon siswa program pendidikan pertama Bintara.
Atau Dikmaba gelombang kedua.
Korban telah gagal dalam seleksi calon Bintara TNI.
Untuk bisa memasukkan korban sebagai anggota TNI.
Uang yang dikeluarkan keluarga korban mencapai sekitar
Dalam perbincangan terakhir pelaku dengan keluarga korban,
Pelaku bahkan mengambil foto korban.
Demi membuat keluarga korban percaya.
Padahal itu semua bohong.
Pelaku yang langsung ditangkap tak lama setelah dilaporkan.
Saat itu mengaku membawa korban ke Padang.
Hingga kemudian hilang kontak dengan keluarga korban?
Iwan Sutrisman, Telaumbanua.
Senjata tajam. Jasad korban kemudian dibuang ke jurang di Desa Tawali, Sawahlunto.
Polisi awalnya mengaku kesulitan mengungkap kasus pembunuhan ini karena tidak.
Ditemukannya satu pun tanda pengenal di tubuh korban dan tidak adanya laporan.
Kehilangan dari pihak keluarga. Kasus ini baru bisa terungkap setelah adanya
Terusan laporan dari Denpom Lanal Nias.
Dan ternyata Serda Adan tak melakukan aksinya sendiri, saudara.
Bersama seorang warga sipil bernama Alvin, Serda Adan membunuh almarhum Iwan.
Di kawasan wisata Danau Biru, Kota Sawahlunto, Provinsi Sumatera Barat.
Alvin sendiri mau ikut dalam tindakan keji tersebut karena diiming-imingi uang.
Senilai 30 juta rupiah. Kepada Alvin, Serda Adan menyebut korban merupakan
Personel TNI yang bermasalah dan harus dilenyapkan. Padahal itu semua tidak benar.
Dan inilah detik-detik penangkapan Alvin yang membantu Serda A dan Aryan Marsal.
Membunuh Iwan Sutrisman Tela Umbaunua. Alvin ditangkap di kota Solok 29 Maret lalu.
Berdasarkan pengakuan Serdan Adan yang ditangkap 27 Maret 2016.
Usai digeledah dan diinterogasi, Alvin langsung digelandang ke Mapolres Kota Sawahlunto.
Sejak awal pelaporan sudah langsung diperiksa dan ditahan.
Kemudian sekarang posisinya sudah dilimpahkan ke penyidik Lantamal 2 Padang.
Di sana juga proses sedang berjalan didalami.
Pelaku ini melakukan dugaan tindak pidana ini atas inisiatif sendiri.
Ya, dan inilah saudara kedua pelaku pembunuhan.
Iwan Sutrisman Telaumbanua yang kini dikenakan pasal berlapis dan terancam hukuman mati.
Karena melibatkan warga sipil, penyidikan keduanya dilakukan secara terpisah.
Sebagai aktor utama dalam kasus pembunuhan ini, Serda Adan dijerat dengan pasal 378 KUHP.
Tentang penipuan, pasal 338 dan 339 KUHP tentang pembunuhan, dan 340 KUHP tentang pembunuhan berencana.
Dengan ancaman maksimal hukuman mati atau pidana seumur hidup.
Selain menangkap kedua pelaku, polisi juga menyita sejumlah barang bukti.
Di antaranya kartu ATM dan buku tabungan pelaku, serta adan dan juga pakaian almarhum.
Saat ini, pihak kepolisian bersama Pomal Lantamal 2 Padang juga masih mencari barang bukti berupa pisau yang digunakan dalam pembunuhan.
Informasinya, senjata tajam itu dibuang pelaku di sungai di kawasan Siteba, Padang.
Dibawa ke Sawahlunto seperti sudah diceritakan, disampaikan tadi di dalam tadi.
Jadi dibawa ke Sawahlunto, di daerah dia mencari namanya daerah namanya Danau Biru.
Bom atau korban tidak tahan untuk pengen buang air kecil.
Akhirnya ada suatu tempat di perkebunan pinus.
Perkebunan pinus turun untuk buang air kecil.
Dari pihak Serda Adnan memutuskan, oh inilah tempat yang tepat.
Sementara Poma Lantamal 2 Padang menegaskan bahwa motif di balik kasus pembunuhan ini murni adalah penipuan.
Pelaku nekat menghabisi nyawa korban karena tidak mampu mengembalikan uang yang telah diterima untuk meloloskan korban menjadi Bintara TNI AL.
Sudah berbohong. Memang melakukan.
Bullshit semua, tidak ada. Jadi murni penipuan.

Sendiri diduga kuat merupakan sesosok jasad tanpa